Kita ke informasi pertama, Presiden Joko Widodo meminta semua pihak termasuk Lukas Enembe untuk menghormati proses hukum yang ada di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Presiden pun meminta kasus hukum yang menjerat Gubernur Papua Lukas Enembe diproses karena menurutnya semua sama di mata hukum.
Sama, saya kira proses hukum yang ada di KPK semuanya harus menghormati.
Semua sama di mata hukum.
Dan saya sudah sampaikan juga agar semuanya menghormati panggilan dari KPK, menghormati proses hukum yang ada di KPK. Semuanya.